Kelar juga akhirnya dah.
Buat apa sih kita beginian?
Ini buat jebakan, Cup.
Muka gua.
Yang bener aja lo.
Wah, bener-bener kejam lo jadi temen.
Ya ini buat siluman ular.
Jadi kalau lewat sini.
Dia terjebak di mari.
Nah, buru-buru kita tegup dah.
Nah, habis itu kita bawa ke Pak RW.
Semua ini gara-gara ayah.
Ayah yang udah membawa siluman ular hijau itu ke sini.
Banyak yang terluka gara-gara dia.
Ayah, Loni bukan hanya membahayakan keluarga ini.
Tapi juga warga Kampung Buduk.
Banyak yang meninggal karena jadi korbannya.
Ayah harus segera menangkap Loni.
Ayah akan ke sana.
Dan ayah akan menangkap Loni.
Jangan pulang sebelum ayah menangkap Loni.
Selesaikan apa yang sudah ayah mulai.
Aku udah gak ada siapa-siapa lagi.
Ibu aku udah meninggal, Kak.
Emangnya ayah kamu ke mana?
Aku gak mau sama ayah.
Ayah tiri aku jahat.
Dia suka pukul ibu.
Suka marah-marah sama aku sama ibu.
Tapi aku gak mau sendirian, Kak.
Apalagi kakak, Dek.
Kakak gak inget nama kakak ataupun keluarga kakak.
Kakak seperti kamu.
Kakak juga sendirian.
Gimana kalau kita tinggal berdua?
Tapi kita mau tinggal di mana, Dek?
Kita ke Jakarta, Kak.
Aku ada rumah yang di sana.
Kakak mau kan tinggal sama

Pak, Pak, maaf sebentar, Pak, mengganggu, Pak.
Iya mas, ada apa?
Oh, ini mah anak yang baru nguburin ibunya tadi, Mas.
Sekarang anak itu di mana, Pak?
Baru aja pergi ke sana, Mas.
Ke mana tuh anak?
Kamu dari tadi mikirin apaan sih?
Udah dari kemarin gak kelihatan.
Jangan-jangan kamu lagi mikirin meme itu ya?
Kamu dengerin aku ya.
Pertama, aku itu gak pernah mikirin Meme.
Cuman kamu satu-satunya wanita yang ada di hati aku, Rin.
Dan ketiga aku itu lagi ngejar Eros.
Aku harus mendapatkan Mustika Sion.
Dan ibunya Eros ada dalam tahananku.
Berarti bagus dong?
Kamu bisa minta Eros tukar nyawa ibunya sama Mustika Sion itu.
Putriku ada dalam sanderaannya Eros.

Ini salah aku, Kak.
Aku tuh gak guna, Kak. Wisnu.
Aku gak bisa ngeliat keluarga aku.
Aku gak guna.
Dalam situasi kayak gini kamu harus tenang.
Yang penting mereka selamat.
Dan kamu sama Dewi pasti bisa bersama.
Aku kebawa emosi.
Gak apa-apa.
Aku juga harus ke tempat Eros.
Dan cari tahu tentang Sinta.
Kelar juga akhirnya dah.
Buat apa sih kita beginian?
Ini buat jebakan, Cup.
Yang bener aja lo.
Wah, bener-bener kejam lo jadi temen.
Ya ini buah siluman ular.
Jadi kalau lewat sini.
Dia terjebak di mari.
Nah, buru-buru kita tegup dah.
Nah, habis itu kita bawa ke Pak RW. Enggak?
Sekarang gue paham.
Jadi ini buat jebak siluman ular itu.
Nanti dia masuk ke sini ketancep.
Baru kita tegerep.
Kita juga begitu.
Gue bilang juga begitu.
Bikin darah rendah lama-lama lu.
Mulut buaya kali.
Mata lo soek.
Lah itu mangap begitu.
Ini tersinggung pada kayak begini nih.
Bapak siapa?
Jangan-jangan dia siluman ular.
Ya udah kalau gitu.
Kita tangkap aja.
Saya pawang ular dari India.
Pawang ular dari India.
Emang di sono nggak ada ular apa lari kemari-mari?
Saya mau bertanya.
Apa benar ini kampung yang diteror sama siluman ular?
Bapak bisa tahu juga.
Kok bisa tahu?
Siluman ular itu dulu peliharaan saya.
Sekarang dia kabur mengkhianati saya.
Jadi punya bapak?
Wah, Pak, nggak boleh kayak gitu.
Orang mah piara dikasih madak ya.
Gara-gara ular bapak nih.
Kampung kita jadi resah dan gelisah.
Diteror, ya kan?
Iya, banyak warga yang jadi korban.
Darahnya diisep habis sampai kering.
Sama siluman ular tuh.
Ini berarti gara-gara piaraan bapak ya?
Bukan piaraan bapak.
Iya, maksud gue itu.
Jangan-jangan dia hanya pura-pura jadi pawang aja.
Nggak taunya ntar dia kerja sama sama itu siluman ular.
Lihat aja jidatnya tuh.
Kayak penyeberangan jalan.
Udah, mendingan kita tegur aja.
Yaudah, sekarang lu tangkap dia.
Hahaha, sekarang lu nggak bisa ke mana-mana ya.
Kamu nggak usah pura-pura jadi siluman ular.
Kalian harus tahu, cuma saya yang bisa selamatkan kampung ini dari teror siluman ular.
Mustika Sion ditakdirkan di dunia, gua sebagai pemiliknya.
Dan sekarang, gue harus lebih berhati-hati lagi untuk menjaganya supaya dia nggak hilang.
Saya sudah menyingkirkan mantan istri Bapak, yaitu Bu Mila.
Tapi ada satu hal, Pak.
Anak tiri Bapak belum mati.
Kenapa nggak sekalian aja lo matiin?
Pada saat itu saya diserang ular, Pak.
Sama ular aja takut ya.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Kalau enggak, lo yang akan gue bunuh.
baik pak baik pak
Kayaknya rumah Eros kosong nih.
Ini kesempatan aku untuk masuk.
Aku
Ruangan.
Apa ini?
Aku harus cari Sinta.
Eros menyimpan mustikasion itu di brankas ini.